Sudah ada koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Dito, kalau kita bisa sedikit merangkum dari persidangan hari ini yang menghadirkan saksi ahli.
Pakar hukum pidana dari Universitas Indonesia. Apa saja yang bisa di headline?
Mengingat tadi mereka selalu memperdebatkan terkait dengan niat daripada Kuat Maruf untuk menghabisi Yosua.
Seberapa besar keterlibatannya, kemudian beberapa pasal-pasal yang dipertanyakan oleh jaksa penuntut umum.
Silakan dengan laporan Anda.
Memang hari ini pakar hukum pidana M. Arief Setiawan dari Universitas Islam Indonesia.
Memang tadi diminta keterangan soal dengan sejumlah delik yang nanti didakwakan kepada Kuat Ma'ruf itu sendiri.
Tadi memang kita lihat persidangan bahwa salah satunya adalah memang soal perbedaan dari pasal 338 dan 348.
Memang di situ disebutkan bahwa satu perbedaan 3.40 memang harus ada perencanaan waktu yang tenang.
Tapi memang apa disebutkan bahwa memang untuk keadaan tenang itu seperti apa?
Memang harus merupakan unsur subjektif yang harus dijelaskan oleh ahli kejiwaan.
Untuk mengetahui lebih lanjut.
Selain itu juga tadi dipertanyakan juga soal persyaratan untuk pasal penyertaan.
Memang di situ memang disampaikan oleh ahli hukum bahwa memang harus ada persyaratan untuk pernyataan itu.
Harus ada keinginan yang sama, ada kehendak yang sama antara para terdakwa untuk melakukan pembunuhan.
Dalam hal ini adalah pembunuhan berencana.
Nah, memang hal ini kita ketahui bahwa kuasa hukum dari Kuat Maruf sendiri mengatakan bahwa
Kuat Ma'ruf tidak ada keinginan untuk membunuh, untuk menghabisi nyawa dari Yosua Huta Barat.
Dan hanya mengikuti perintah dari Ferdy Sambo.
Saja untuk melaksanakan perintah untuk akan melakukan aniaya atau akan konfrontasi.
Terhadap Yosua Huta Barat yang memang disebut telah melakukan pelecehan terhadap istrinya Ferdy Sambo, Putri Candrawati.
Selain itu juga tadi ditanyakan juga kepada ahli hukum pidana soal penggunaan lie detector.
Di mana disampaikan dalam persidangan bahwa penggunaan lie detector sendiri memang tidak diatur dalam KUHP.
Melainkan diatur dalam peraturan Kapolri.
Memang di situ ditafsirkan oleh ahli sendiri adalah merupakan.
Sebagai alat petunjuk untuk penyidik dan bukan merupakan alat bukti di persidangan.
Dan memang hal itu juga sesuai dengan apa yang disampaikan oleh ahli hukum pidana sendiri.
Yang pernah didatangkan untuk saksi ahli meringankan untuk Ferdy Sambo dan juga Putri Candrawati.
Nah, selain itu juga disampaikan memang apabila nanti ditanyakan juga kepada ahli pidana hukum tadi.
Pak Arief Setiawan sendiri juga ditanyakan.
Dakwaan tidak terbukti, apa konsekuensinya? Di mana disampaikan bahwa apabila dakwaan tidak dapat terbukti, maka konsekuensinya adalah bebas.
Karena memang tidak ditunjukkan adanya perbuatan pidana yang dilanggar.
Sementara itu juga mungkin Yudi dapat saya informasikan bahwa nanti sidang ini telah ditutup atau sudah selesai sekitar mungkin sekitar 10 menit yang lalu.
Ini akan dilanjutkan kembali pada tanggal 9 Januari atau pada hari Senin mendatang dengan agenda mendengarkan keterangan dari terdakwa Kuat Ma'ruf. Gitu, Yudi. Baik, Arya Dita Utama.